Dari atas paralayang flying site ini, saya akan terbang dengan paralayang mengitari pegunungan, teluk, dan lembah Palu.
Untuk itu saya harus bersiap.
Saya terbang tandem dengan pilot paralayang profesional.
Tingkat keamanannya menjadi perhatian utama.
Pasalnya, bila gegabah, nyawa jadi taruhannya.
Ini memang tergolong olahraga ekstrim.
Saya harus mengenakan perlengkapan standar, mulai dari harness dan helmet yang sudah dipastikan kekuatan dan keamanannya.
Ada asisten pilot yang membantu saya memakainya.
Setelah itu, barulah saya bersiap-siap untuk terbang.
Pagi ini saya akan mencoba terbang di atas kota Palu, di atas ketinggian kira-kira 890 meter di atas permukaan laut.
Saya tandem dengan seorang atlet paralayang di Palu.
Saya akan menyaksikan indahnya Teluk Palu.
Kemudian pagar bukit Kota Palu dan Lembah Palu dari atas udara.
Ini tentu pengalaman yang sungguh mengasyikkan untuk saya.
Dan pengalaman pertama kali menyaksikan indahnya kota ini dari atas udara.
Meskipun kita tahu pada 28 September 2018 kemarin, kota ini diguncang gempa bumi, tsunami, dan likuifaksi yang dahsyat.
Sehingga ribuan nyawa melayang karenanya.
Tapi dari atas sini pula saya sebelum terbang saya bisa menyaksikan indahnya kota ini.
Dan mungkin akan lebih indah lagi bila saya menyaksikan dari atas udara.
Nanti latihan sebelum terbang. Jadi instruksinya, langkah-langkah yang kita lakukan sebelum terbang ini.
Ya, persiapan kami menunggu angin.
Persiapan menunggu take off sungguh mendebarkan.
Sebelumnya kita mendapat briefing dari pilot, bagaimana take off yang baik dan aman.
Sekarang kita siap-siap terbang.
Dan 1, 2, 3.
Wush, kita sudah terangkat.
Sungguh, menyaksikan indahnya Teluk Palu dengan pesisir pantainya dari atas udara adalah hal yang berbeda dan istimewa.
Meski terlihat aktivitas tambang-tambang galian C menggerus bukit sebelah barat Kota Palu,
Pemandangan birunya Laut Teluk Palu terasa memanjakan mata.
Sesuatu petualangan yang memicu adrenalin.
Kita terbang di atas kota Palu, kemudian diterpa angin yang kencang.
Ini saya kurang tahu berapa knot, tetapi ini sangat kencang.
Dan sedikit juga deg-degan ya ketika pertama take off tadi.
Tapi ini sungguh mengasihkan.
Ini pengalaman luar biasa yang harus semua orang bisa mengalaminya.
Saya bersama atlet paralayang Asgaf Umar yang menjadi pilot saya kali ini.
Saya tandem, saya menjadi penumpangnya seperti menumpang mobil.
Tapi ini di atas udara.
Ini sungguh mengasihkan.
Mendebarkan, memicu adrenalin.
Baru kali ini saya merasakan bisa terbang di atas kota Palu.
Menyaksikan kota Palu dari atas dengan debaran jantung yang tidak karuan.
Karena baru kali ini saya terbang dengan paralayang.
Dari atas udara, semuanya terasa indah.
Biru Laut Teluk Palu.
kelokan jalan dengan kendaraan yang lalu lalang
dan kebanyakan perhatian yang menarik
Pemandangan hamparan pegunungan yang memagari Lembah Palu.
Panorama alam yang memanjakan mata ini kita nikmati dengan cara tak biasa.
Terbang dengan paralayang yang mengandalkan tiupan angin.
Oleh karena itu, pilot terus memastikan arah dan gerakan angin pada pemandu di tempat pendaratan.
Sekarang kita bersiap-siap untuk mendarat.
Pilot memutar lagi sekali untuk memastikan pendaratan berjalan mulus.
Selain take off, proses pendaratan juga menjadi perhatian penting para pilot.
Sebab bila tidak cermat akan berakibat fatal.
Sementara di udara, seorang pilot dengan membawa penumpang tandem juga sedang mempersiapkan pendaratan.
Ia lebih berhati-hati lagi karena penumpangnya seorang perempuan.
Dan pendaratannya pun mulus.
Ini yang keberapa kali?
The second time I'm flying by paragliding.
Yang kedua kali. Wow. Mantap.
And sangat indah dari atas.
Hebat memang Palu, begitu indah dari pemandangannya dari udara.
Yang menjadi penggagas wisata ekstrim ini mengatakan bahwa setiap pekan
Mereka membawa penumpang tandem.
Rata-rata adalah warga lokal yang tertarik mencoba terbang dengan paralayang di atas kota Palu.
Jadi.
Aktivitas paralayang, tandem paralayang di Kota Palu khususnya di Flying Site Salena ini.
Kami biasanya seminggu itu ya kurang lebih 10 orang lah penumpang lokal yang ada di sini.
Ya, berharap sih ada orang-orang asing, tapi karena memang kondisinya belum memungkinkan.
Infrastruktur kita, pesawatnya belum ada langsung dari luar negeri.
Sehingga kita masih hanya melayani orang-orang lokal di sini.
Alhamdulillah setiap minggu ada pasti, kurang lebih itu.
Untuk bisa terbang tandem dengan para layang,
Para peminat wisata ekstrem ini harus merogoh kocek Rp500.000.
Soal keamanan dan kenyamanannya tak perlu khawatir.
Para pilot adalah atlet profesional dan mahir.
Komunitas para layang ini lebih banyak melayani peminat pada Sabtu dan Minggu.
Pasalnya, para pilot ada yang menjadi pegawai negeri sipil, karyawan swasta,
Bahkan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Jafar Bua, Palu, Sulawesi Tengah.